Saya memiliki informasi yang menarik utamanya bagi Anda penggemar barang-barang bekas.
Karena Anda wajib berkunjung ke Bandung.
Sebab di beberapa sudut kota Bandung terdapat pasar maupun toko yang menjual barang bekas berkualitas.
Ya, ternyata tidak sekedar bekas, namun juga antik dan juga bernilai seni.
Ya, Bandung selain menyajikan wisata kuliner, wisata alam, hingga wisata belanja,
Bandung ternyata dikenal sebagai salah satu kota yang memiliki tempat untuk berburu barang bekas.
Nah, saya akan ajak Anda untuk berkunjung ke sentra penjual barang bekas yang ada di Bandung.
Lokasi pertama yang saya kunjungi untuk berburu barang-barang bekas adalah Pasar Cibeunying di Jalan Cilaki.
Sejak dibuka pada 2009 silam, Pasar Loak yang buka setiap hari dari pagi hingga siang ini.
Selalu ramai dikunjungi para kolektor yang mencari barang bekas berkualitas.
Mereka mencari barang yang dianggap menarik.
Karena lebih ke koleksi sih.
Ya, terus suka nyari barang-barang yang aneh aja.
Ada banyak jenis barang bekas yang dijajakan di pasar ini.
Mulai dari kacamata, barang-barang elektronik seperti ponsel dan kelengkapannya.
Ada juga buku, kaset, baju, hingga barang-barang kuno dari tembaga seperti bokor, lampu, dan yang lainnya.
Barang-barang lawas ini umumnya diperoleh dari pedagang dari luar kota Bandung.
Kadang-kadang Abah cari sendiri itu ke daerah-daerah dari mulai Tanjung Sari.
Sumedang, Cirebon, kadang dari Bandung juga ada.
Atau juga ada orang yang kolektor yang kebanyakan barangnya dilempar sebagian sama apa.
Abah main barang-barang tua, terutama main yang jenis kuningan.
Kadang-kadang ya di atas dua lah.
Dalam satu bulan pasti ada aja, itu minim 2 juta saya dapat.
Apa yang paling banyak dicari?
Yang dicari barang tua tapi masih berfungsi.
Itu yang kebanyakan orang. Kalau dulu sih segala main.
Kalau sekarang udah agak-agak pilihan.
Tidak hanya Pasar Cibeunying, di beberapa sudut kota Bandung lainnya banyak dijumpai toko atau pasar yang menjual barang bekas.
Misalnya Garagai Opa yang berdiri sejak 2010.
Garage Opa dikenal sebagai toko yang menjual barang-barang antik seperti furniture bergaya Art Deco.
Hingga aksesoris berumur lebih dari 20 tahun atau lebih.
Para kolektor barang bekas juga bisa mendatangi Pasar Seni dan Antik Cikapundung.
Sejak diresmikan pada 2014 lalu, pasar ini menjadi buruan kolektor lokal.
Maupun mancanegara. Pasar ini menyediakan barang lama yang belum pernah dipakai maupun barang bekas yang antik dan bernilai seni.
Pasar ini menjual beragam enamel serta benda-benda kuno dan antik lainnya.
Harganya mulai puluhan ribu hingga puluhan juta rupiah.
Bisa dibilang pasar ini merupakan yang paling lengkap di antara tempat lainnya.
Nah, jadi di pasar ini ada sekitar kurang lebih 140 kios.
Bukannya dari siang hari hingga malam hari.
Namun ramai dikunjungi.
Pada sore hari. Dan pasar seni dan antik Cikapundung ini memang bisa dikatakan surganya bagi kolektor yang memburu barang-barang vintage.
Seperti ini misalnya.
Zai Ul Haq, Bandung.
Pak, ini harganya berapa nih, Pak?
Untuk end user dan kondisi new old stock ya.
Jadi ini barang lama yang belum dipakai.
Oke, tapi kalau yang used mungkin bisa di bawah itu. Oh.